Sepertinya mereka bukan pemburu.
Kasian sekali mereka.
Ada apa, Dik?
Kamu bukan membantu.
Kamu malah membunuh.
Kamu pasti orang jahat.
Apa kalian diserang?
Kami diserang tentara yang tidak dikenal.
Dan mereka dibantu oleh pasukan Belanda.
Apa kalian mengenali kira-kira dari pasukan mana?
Pasukan itu sama sekali tidak menggunakan umbul-umbul atau tanda dari pasukan mana pun.
Bagaimana dengan Tumenggung Suratani?
Beribu ampun Gusti Sultan.
Pasukan Belanda sengaja mengincar Kanjeng Tumenggung Surotani.
Kecil kemungkinan Kanjeng Tumenggung bisa selamat.
Karena para pasukan Belanda terus memberondong dengan bedil.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Berani-beraninya mereka melakukan senopatiku seperti itu.
Kalian panggil semua petinggi Mataram.
Suruh mereka menghadapku.
tentang greater satu ratus dua puluh tiga kejuan asb trans africa
tuan ts whale terbalik mengusir pulus pukul px dua puluh tujuh ini secara sebumenya
dan ketika tumpuh baik dan kuadeus saja
tapi hasil tersebut
Terima kasih. Ya.
Minten, Farida masih di sumur.
Iya, Farida masih di sumur.
Kalau perempuan kan.
Iya, yaudah kalau gitu.
Saya pamit ke belakang duluan ya.
Ini kan selendangnya Farida.
Tapi kenapa ada di sini ya?
Kang Basri cepetan ke sini, Kang.
Ada apa, Minten?
Farida ndak ada, Kang.
Aku mau ambil sesuatu.
Ampun, tolong aku Farida.
Kamu harus bertanggung jawab.
Atas orang-orang yang mati karena kejahatanmu.
Sekarang aku habisi kamu.
Jangan bunuh aku, Sembara.
Aku serahkan Farida sama kamu.
Kau bisa menikahi Farida.
Aku akan menceraikan Farida.
Aku bukan lagi suami kamu.
Aku menceraikan kamu.
Kamu bisa menikahi orang yang kamu cintai.
Kamu tidak akan aku biarkan lolos.
Rasain ya kamu manusia jahat.
Aku jadi dikejar-kejar sama warga kampung.
Aku disangka manusia harimau.
Dengan keadaan kayak gini.
Pinter kamu, Sir.
Aku pasung yo.
Belanda sudah terang-terangan berani menabuh genderang perang pada Mataram.
Mereka sudah berani menyerang pasukan Mataram.
Pasukan Belanda yang menyerang pasukan Mataram.
Ada hubungannya dengan pemberontak Wirasaba.
Kuperintahkan kau untuk mencari Tumenggung Surotani.
Senopati Arya Wiyuda.
Kuperintahkan kau untuk menyelidiki kasus ini.
Tangkap siapa pun yang terlibat dalam pemberontakan.
jangan bridegat kamu

tak ada apa apa besar
Ke mana tengkorak-tengkorak itu?
Apa aku salah lihat?
Seperti ada yang bertarung.
Kabur, kabur.
Terima kasih, Kakang.
Tenang Kisanak, kami sedang berlatih.
Ini putriku, Bestari.
Kami menemukan Kisanak terluka parah di dalam jurang.
Untungnya ada ayahku yang memiliki ilmu pengobatan yang mumpuni.
Jadi peluru yang ada dalam tubuhmu bisa segera dikeluarkan.
Terima kasih sudah menolongku.
Aku Tumenggung Surotani.
Aku sedang mengemban tugas untuk memberantas pemberontakan di Wirasaba.
Hormat kami, Kanjeng.
Maafkan atas kelancangan kami.
Kami mohon maaf, Kanjeng.
Kanjeng banyak kehilangan darah.
Kanjeng harus banyak istirahat untuk memulihkan keadaan.